Jumlah pasien positif COVID-19 di Bali pada Kamis kemarin melonjak.
Berdasarkan data akumulatif gugus tugas Provinsi Bali, jumlah pasien positif mencapai 63 orang.
Atau bertambah 14 orang dari hari sebelumnya.
Bali mengalami lonjakan pasien positif COVID-19.
Hal ini sesuai dengan data yang disampaikan oleh Ketua Harian Gugus Tugas Provinsi Bali pada Kamis petang kemarin.
Kali ini jumlahnya lebih tinggi dibandingkan hari-hari sebelumnya.
Sejak Bali mengkonfirmasi kasus positif pertama kalinya.
Dari data gugus tugas Provinsi Bali, diketahui kasus COVID-19 secara akumulatif.
Pasien positif COVID-19 di Bali mencapai 63 orang dari sehari sebelumnya, sebanyak 49 orang.
Penambahan sebanyak 14 orang dalam 24 jam terakhir ini.
Diketahui 12 di antaranya adalah imported case atau tertular di luar negeri.
Serta 2 orang adalah transmisi lokal.
Sementara untuk jumlah pasien sembuh tetap 18 orang, serta pasien yang meninggal 2 orang.
Untuk kasus seluruh Indonesia, Bali berada di peringkat ke-7. Selamat sore.
Tambahan kasus positif COVID-19 sebanyak 14 orang.
Terdiri dari 12 orang yang memiliki riwayat perjalanan.
Ke luar negeri. Kemudian 2 orang transmisi lokal.
Sehingga dengan demikian jumlah kasus positif COVID-19 di Bali sampai sore ini menjadi 63 orang.